Memang bahaya ya posesif itu ya.
Iya, makanya itu cuma salah satu contoh loh dari sekian banyak hubungan atau mungkin ya pemberitaan soal istri dan juga suami atau mungkin kekasih hati yang melakukan tindakan-tindakan keras ataupun kekerasan terhadap pasangan seperti itu.
Makanya bagus sekali sekarang ada film baru nih, judulnya Posesif.
Posesif ini kurang lebih mengangkat tentang.
Percintaan begitu ya. Dan juga akibatnya.
Oh gitu, karena judulnya aja udah posesif kan, romance suspense gitu ya disebut ya.
Ada Adipati, ada Putri dan juga ada Mbak Noriyu.
Tapi sebentar, kita akan coba bawa penonton untuk melihat dulu trailer dari film Posesif nih.
Aduh, mana gue tahu namanya.
Lo Lala yang itu kan ya?
Tahu dari mana kue lala yang itu?
Gue tuh yakin aja sih, di dunia yang sebesar ini nih, dengan orang sebanyak ini,
Kalau dua orang udah ketemu, pasti ada satu yang sama. Apalagi kalau udah nyaman.
Bisa lah dicari kesamaannya.
Tapi mungkin lo bener sih, Dis.
Gue milih pergi sama lo dan ternyata gue suka ada di sini.
Jadi sekarang kita punya satu kesamaan.
Aku bisa selalu dengerin kamu lah.
Terserah kamu lah. 2 bulan belakangan ini waktu kamu pagi sama sore cuma buat latihan, lah.
Kamu udah ninggalin ayah kamu dari lama. Ayah kamu
Gak pernah nganggap kamu ada lah. Ayah kamu cuma nggak kamu lah.
Oke, itu tadi ya film Posesif yang akan juga tayang di bioskop di Indonesia ya. Kapan mulai
Tayangnya nanti? Tanggal 26. 26 November. Oktober. Oh, Oktober. Besok berarti. Besok dong ya? Iya, berarti tepat dong ya kita ngobrol-ngobrol.
Soal ini ya, selain ngomongin soal filmnya, nanti kita juga ngomong soal posesifnya. Iya. Itu yang
Digambarkan di film Tadi sih.
Semuanya janji akan cerita pernah dapat cinta posesif nggak nih masing-masing nih gitu. Kayaknya enggak deh. Oh enggak ya? Justru yang diposesifin loh.
Nanti kita akan coba bahas setelah jeda pariwara berikut ini pemirsa. Tetap bersama kami di Good Morning.
Melupakanmu, menepikanmu. Maafkan aku.
Di dunia sebesar ini, dengan orang sebanyak ini, kalau ada dua orang ketemu, pasti ada aja yang sama. Apalagi
Kalau udah nyaman, bisa lah dicari kesamaannya. Gaya pacaran seperti apakah yang Anda atau putra
Putri Anda jalani? Apakah pasangan Anda pencemburu? Gue milih pergi sama lo dan ternyata gue suka.
Di sini. Jadi sekarang kita punya.
Jadi mantan saya suka ngelarang-larang kalau misalnya ada yang saya foto sama yang lain gitu, suka dilarang.
Terus habis itu kalau misalnya saya nganter misalnya searah gitu, tapi kalau nganter suka dilarang juga gitu.
Jadi kayak aku mau pergi sama temen tuh ditanya detail banget sama siapa, pulang jam berapa, kayak gitu.
Terus gimana ya, kayak harus jaga jarak banget juga sama cowok, buat foto aja tuh susah gitu loh.
Iya, harus kayak gitu, kayak mau pergi tuh nggak bisa yang mendadak gitu, harus.
Misalkan aku mau pergi besok nih, aku harus ngasih tahu hari ini gitu. Besok aku pergi ya sama ini, ini, ini.
Nanti dia tuh nanya sama siapa aja, berapa orang, naik apa pulangnya, perginya juga naik apa, kayak gitu.
Ada sih, kayak misalkan aku mau pergi ke suatu tempat kayak gitu, kayak jangan, jangan ke situ.
Kalau mau ke situ harus sama aku kayak gitu.
Rasa posesif atau cemburu wajar dimiliki seseorang yang tidak ingin kehilangan orang yang dicintai.
Tapi ternyata rasa cemburu yang berlebihan bisa membahayakan diri sendiri, orang-orang di sekitar, juga hubungan Anda.
Tahu di satu sisi, cemburu juga bisa bikin hubungan runyam loh, bahkan berakhir pada perpisahan.
Khususnya pada saat kita rasa cemburunya diwujudkan dalam aksi-aksi yang terlalu ekstrim.
Roslina menambahkan, rasa cemburu yang membuat pasangan tidak berkembang membuat pasangan merasa takut.
Membatasi pasangan memiliki teman.
Atau bahkan menjauhkan pasangan dari keluarga adalah rasa cemburu yang merusak.
Rasa cemburu harus disadari dan dipilah antara yang wajar dan tidak wajar.
Peran orang tua pun menjadi penting bagi mereka yang memiliki anak-anak remaja atau baru bertemu cinta pertamanya.
Hubungan yang baik adalah hubungan yang membangun dan saling mendukung kesuksesan pasangan.
Apakah Anda dan pasangan sudah saling mendukung satu sama lain ke arah yang lebih baik? Mari kita evaluasi.
Mari kita evaluasi hubungannya. Sekarang kita evaluasi dulu nih pemeran-pemeran utama di film Posesif. Atau jangan-jangan posesif yang ada di film sekarang posesif di kehidupan nyata. Wah, kebawa enggak kan ya? Jujur, jujur.
Tapi gini, di film ini sebetulnya alasan tokoh Yudis ini sampai apa ya muncul dengan posesifnya itu apa?
Itu justru kuncinya ada di situ.
Kalau dikasih tahu jadinya.
Oh, spoiler ya jadinya. Spoiler.
Tapi kalau masalah keposesifannya itu yang sebatas mana di film ini?
Jadi Yudis ini sebenarnya anaknya anak.
Anak baik banget nih sebenarnya.
Dia punya banyak cinta di dalam diri dia nih.
Tapi dia juga punya banyak ketakutan.
Itu yang ngebuat dia jadi insecure, jadi.
Jadi lebih posesif daripada anak seumurannya gitu.
Akhirnya dia apa ya?
Masih kebawa peran. Bawa peran nih, bawa peran nih.
Mungkin ke Putri dulu dari sekarang nih. Putri.
Sebagai yang diposesifin.
Eh, tapi anyway juga.
Ini perannya Putri ini di sini membuat Putri masuk nominasi FFI begitu.
wah keren banget
Oh iya, film pertama langsung masuk nominasi lagi.
selamat selamat ya
Berarti mendalami ya?
Pernah diposesifin ya?
Saking mendalaminya pernah merasakan di posesif jadinya kebawa aja gitu.
Dulu sempet diposesifin dulu waktu SMA.
Ntar jadinya curcol.
Oke, jadi mungkin kayak pengalaman dulu waktu SMA yang bikin aku nge-flashback nge-flashback.
Buat memperdalam karakter aku di Posesif ini.
Dulu waktu SMA.
Cerita jadinya kan.
Waktu SMA pacaran yang masih sebatas.
Nggak terlalu posesif banget sih sebenarnya.
Tapi udah mulai kayak nanya-nanya tentang kayak.
Kalau mau pergi nanya itu kayak detail banget.
Terus nggak percayaan gitu.
Jadi nanya itu nggak ke aku doang, jadi ke adik-adik aku.
Jadi yang posesifnya udah.
Menurut aku sih udah.
Sempat survei juga ya untuk film ini.
Jadi posesifnya anak-anak remaja sekarang tuh kayak gimana.
Terus apa yang kamu temukan dari
Riset juga, jadi sempat kaget juga karena.
Posesif itu sekarang udah merajalela ya.
Maksudnya udah di hubungan anak SD pun udah mulai posesif mereka.
Jadi Kayak gimana?
Bentuknya nangis dia posesif.
Mungkin yang kayak.
Posesifnya mungkin nggak yang terlalu, kadarnya nggak terlalu tinggi kali ya.
Mau pergi ke mana, sama siapa gitu.
Itu kan masih tahap yang.
Masih di bawah lah gitu.
Tapi kalau didiemin aja lama-lama bakal bahaya nih. Gitu.
Oke, tapi kalau dari survei itu orang-orang biasanya tahu nggak?
Sadar gak kalau dia itu diposesifin atau kalau dia itu posesif?
Kadang-kadang orang nggak sadar ya.
Iya, orang posesif biasanya dia nggak sadar.
Dan biasanya emang mereka kadang-kadang nggak mau tahu juga gitu.
Karena mereka kan merasa paling benar gitu kan.
Nah, di film ini tuh jadi intinya apa nih?
Pesan yang ingin disampaikan di film ini lewat pesan posesif ini.
Apa sih inti pesannya gitu?
Iya, kita pengen ngasih pesan sebenarnya kalau.
Posesif ini tuh bahaya loh gitu sebenarnya. Ini.
Ini berawal dari cuman pengen tahu, dari kepo-kepoan gitu.
Dari ya kita pengen tahu kamu lagi ngapain sama siapa gitu.
Tapi lama-lama jadi menimbulkan rasa.
Nggak respect sama pasangan gitu.
Dan akhirnya nggak menghargai pasangan itu sendiri gitu.
Dan akhirnya kalau udah mulai sampai apa ya?
Walaupun verbal tiba-tiba.
Lama-lama bisa sampai ke fisik.
Gitu, dan itu bahaya.
Itu sih kita pengen nyampein kalau ini awareness yang emang harus diperhatiin gitu ibaratnya.
Dan di film ini juga nanti akan ada gitu hal-hal seperti itu.
Yang akhirnya bikin kita, aduh ini posesif.
Ya pasti seneng itu dong ya, judulnya aja bener-bener posesif.
Remaja posesif gimana skalanya?
Jumlahnya di Indonesia?
Oh, belum ada angkanya.
biasa kalau indonesia kan ketinggalan kalau nggak salah
Jurnal yang terakhir saya baca itu adalah di Australia.
Jadi sepertiga dari ini sampai pusat kriminalitas di Australia ya.
Pusat kajiannya.
Sepertiga dari hubungan yang berlangsung, baik hubungan romantis maupun hubungan yang intimacy begitu ya.
Baik di kalangan remaja maupun dewasa itu sepertiga sarat dengan kandungan abusive gitu ya.
Jadi ada kandungan kekerasan lah di dalam hubungan itu.
Dan ini tendensinya juga begitu di negara-negara yang maju. Begitu.
Dasarnya itu karena itu tadi rasa posesif itu gitu.
Tadi menarik sebenarnya yang dikatakan oleh Dolken.
Bukan Dolken, Dolken ya.
Jadi ada banyak sekali sih teori sebenarnya.
Tapi yang cukup relevan saya rasa adalah teorinya Karen Horney.
Horney begitu ya.
Dia mengatakan bahwa manusia itu pada dasarnya mempunyai kecemasan mendasar.
Begitu, kecemasan mendasar yang mana itu muncul akarnya karena dia merasa tidak secure.
Di dunia yang kejam ini dan lain sebagainya.
Tetapi akhirnya bisa berkembang menjadi tiga karakter pertahanan diri.
Jadi moving towards others ini malah yang baik banget, menjilat banget dan lain sebagainya.
Karena dia tidak mau dimusuhin.
Moving against itu adalah yang perilakunya kekerasan dan ingin mendominasi orang lain.
Nah, yang ketiga adalah moving away.
Jadi dia menghindar.
Menghindar, dia tidak mau berkompetisi karena tidak kuat kompetisi.
Dia tidak mau terlibat dalam relationship karena dia tidak kuat komitmen dan lain sebagainya.
Nah, kebetulan Yudis karakternya masuk ke dalam yang moving against others.
Jadi ada banyak sekali teori.
Tapi salah satu kalau berangkat dari karakter dia tadi karena kecemasan, gelisah dan lain sebagainya, mungkin teori itu yang bisa masuk ya.
Harusnya kalau di kehidupan nyata nih prakteknya, setelah misalkan
Aduh, Prabu posesif banget sih sama saya. Saya harus gimana nih?
Jadi memang ada penelitian-penelitian terakhir itu benar banget.
Dan itu susah untuk keluar dari itu.
Jadi sampai ada penelitian-penelitian terakhir itu judulnya Threat.
Jadi mendorong sebuah tendensi untuk resist atau melawan atau bahkan untuk mengakhiri pola-pola hubungan yang seperti itu.
Karena biar bagaimanapun it takes two to tango.
Harus dua orang gitu.
Jadi ada hubungan diadik antara dua orang dan ini sudah terjadi dan ada consent dari pihak yang didominasi.
Jadi akhirnya ini sampai penelitian itu mulai memasuki sekolah-sekolah.
Jadi sekolah-sekolah di Australia itu mulai dilakukan sebuah penelitian, sebuah research, apakah ada tendensi terbentuk pola hubungan seperti itu.
Dan ini tidak gampang.
Tapi usia remaja, usianya pas kelas 3 SMA ya ceritanya.
Pada usia remaja itu adalah fase yang justru sensitif karena mereka memang sedang mencari identitas diri.
Mereka sedang bingung dengan peran.
Dan mereka sudah mulai tertambat terhadap yang namanya cinta maupun cinta monyet maupun cinta yang lain begitu.
Nah, akhirnya di dalam fase ini adalah fase yang paling tepat untuk mengedukasi mereka tentang pentingnya mencegah pola-pola hubungan yang semacam ini.
Tapi bukan abusernya.
Tetapi pihak yang akan potensi di abuse.
Dan ini kendala.
Belum tentu mereka akan masuk dalam hubungan abusive.
Kalau mencegah kan kita tidak tahu sebenarnya.
Begitu, apakah dia akan masuk atau tidak.
Putri, kenapa remaja ini harus nonton film Posesif nih?
Jadi apa yang ditawarkan buat film ini buat para penonton kita?
Dia filmnya kompleks.
Karena nggak cuma ngangkat tentang hubungan antara pacar aja.
Tapi keluarga diangkat.
Tentang mimpi, ambisi terhadap mimpi juga diangkat.
Jadi kita di sini.
Aku kan atlet loncat indah di sini.
Jadi kayak ambisi aku Lala buat ngejar mimpinya dia.
Hubungannya Lala Yudis dengan keluarganya kita masing-masing.
Hubungan kita berdua.
Itu emang bener-bener diangkat banget gitu di sini.
Jadi benar-benar cerita SMA yang intinya tuh sangat intens.
Oh, problematika zaman sekarang banget sih harusnya.
Jadi aku berharap banget sih orang-orang yang bakal nonton film ini.
Bakal dapat pembelajaran aja kalau posesif itu sebenarnya nggak baik sama sekali.
Dan mencintai tanpa menghormati pasangan kita itu emang nggak baik.
Daniar, jangan posesif.
Jauh salah ya. Waduh.
waduh gak apa apa
Udah punya putri.
Dolkanya mau nggak itu tuh pertanyaannya. Iya.
Udah deh.
Tapi kalau misalnya kita bicara soal filmnya.
Film yang bergenre romance suspense.
Karya perdana pelaris film ini menceritakan tentang kisah percintaan posesif dan berbahaya.
Yang mengancam hubungan asmara sepasang anak muda.
Nah, selain Dipha Barus,
Ada beberapa band independen berkualitas.
Juga turut dilibatkan, salah satunya adalah band asal Jogja.
Gue tuh yakin aja sih.
Di dunia yang sebesar ini nih.
Untuk pemilihan musik.
Pilihan lagu-lagu yang dekat dengan anak muda saat ini. Kalau dua orang udah ketemu,
Pasti ada satu yang Menjadi pilihan untuk soundtrack film.
apalagi kalau udah nyaman
Meskipun merupakan lagu lawas.
Judulnya Done ya.
Menjadi salah satu lagu yang menjadi soundtrack dari film yang dibintangi.
Adipati Dolken dan Putri Marino ini.
Dan dirilis pada tahun 1990.
Dan dari lagu ini.
Sheila on 7 mendapat beberapa penghargaan.
Dan juga Emmy Award.
Secara acting nih.
Dolken di peran kali ini?
Yang paling susah tuh.
Gimana caranya gue menyampaikan.
Pesan dari karakter gue ini sendiri nih.
Kepada penonton dengan natural.
Dan mereka tuh bisa nangkep apa yang mau gue sampein.
Itu sih yang paling berat sebenarnya.
Dari segi posesifnya.
Gue nggak boleh berlebihan.
Nggak boleh kurang juga.
Jadi harus pas.
Dan orang harus mengerti.
Apa yang ada di kepala gue.
Harus tonton tuh makanya.
Supaya tahu apa yang ada di kepalanya.
Betul, tapi saya yakin karena dua-duanya nominasi juga kan.
Untuk FFP itu ya.
Nah, saya yakin di 26

Semoga menang juga nih nanti di FFI ya.
Kalian berdua ya.
Kalau menang kita undang lagi.
Terima kasih banyak ya sudah berbagi di Good Morning.
Dan berbicara tentang posesif.
Untuk remaja di Indonesia.
ini yang nonton kita remaja remaja soalnya
Habis yang siaran juga remaja juga.
Nah, tapi kalau misalnya untuk masalah macet ini.
Saya tiba-tiba jadi tua lagi.
Karena tua di jalan.
Untuk mengurangi kemacetan.
PT Transjakarta mulai menerapkan modifikasi jalur.
Dan kami akan kembali dengan informasi selengkapnya.
Karena ini akan ada perpindahan-perpindahan jalur nih.
Beda dari jalur biasanya.
Tetap bersama kami di Good Morning.